Saya mau lihat jenazah istri saya sama adik ipar saya, Sus.
Jenazah atas nama siapa, Pak?
Sofia dan adik ipar saya Tama.
Tadi memang ada jenazah atas nama Sophia dan Pratama.
Tapi setelah dimandikan, jenazah langsung dibawa keluarganya untuk dimakamkan.
Keluarganya di mana, Sus?
Waduh, saya kurang tahu, Pak.
Dimakamkan di mana?
Maaf Pak, saya juga nggak tahu.
Sudah hampir 30 tahun.
Rena yang tebak, mama yang peragain.
Sekarang kita lanjut ke gambar berikutnya ya.
Tapi aku bosen.
Kan tadi Rena yang minta main.
Ini udah main sama mama sama oma loh.
Ya, kita main lagi ya. Untuk cari gambar yang lain.
Ya, main lagi yuk.
Ya, main lagi ya.
aku mau keluar aja
aku mau keluar aja
Nunggu.
Biar gue aja.
Udah ada kabar belum?
Udah ngubungin kamu?
Belum hubungin mama juga.
Ingat pesan gua.
Lu kerja di sini kudu waspada.
Aja di dalam ya. Gak mau, Cus.
Aku mau tunggu papa. Ih, papa pulangnya masih.
Aha, Om Boim punya adik.
Emak lu beranak lagi?
Itu yang pemikiran brilian.
Saya mau beli balonnya.
Tapi yang belum jadi, yang bahannya.
Ribu doang.
Ribu buat keluarga Sultan mah.
Yaudah, saya bayar 50.000.
Oke, terima kasih banyak.
Ya, tolong pegang satu.
Untuk menyaksikan atraksi dari Om Boim.
Setelah itu ada meeting dengan PT Global Niagatama untuk membicarakan tentang kemajuan proyek.
Oke, oke. Masih ada lagi nggak?
Sejauh ini sih itu aja sih, Pak.
Kat, saya mau nanya sesuatu.
Boleh, mau tanya apa, Pak?
Saya mau tanya soal.
Teror yang dialami keluarga Alfari.
Apa sudah ada titik terang?
Apa pelaku yang kemarin sudah ketangkep?
Atau mungkin kamu ada informasi lain yang kamu dapat dari.
Kalau masalah itu.
Setahu saya pelakunya belum tertangkap, Pak.
Dan belum ada titik terang.
Rena masih dalam bahaya.
Dan sebagai ayah kandungnya.
Aku sama sekali gak bisa buat apa-apa.
Aku gak berdaya.
Aku ingin sekali melindungi Rena.
Aku ingin jadi orang yang bisa diandalkan sama Rena.
Tapi kalau sekarang.
Mengurus diri sendiri aja aku gak bisa.
Aku harus bisa jalan lagi.
Aku akan melangkahkan kakiku lagi di sini.
Kami mau mengabarkan, Pak, kalau
Istri Bapak mengalami kecelakaan.
Dan istri Bapak meninggal dunia sesaat melahirkan.
Saya mau lihat jenazah istri saya sama adik ipar saya, Sus.
Jenazah atas nama siapa, Pak?
Sofia dan adik ipar saya Tama, Pratama.
Tadi memang ada jenazah atas nama Sophia dan Pratama.
Tapi setelah dimandikan, jenazah langsung dibawa keluarganya untuk dimakamkan.
Keluarganya di mana, Sus?
Waduh, saya kurang tahu, Pak.
Maaf, Pak, saya juga nggak tahu.
Sudah hampir 30 tahun berlalu.
Tapi kenangan itu masih sangat menyakitkan.
Aku akan melangkahkan kakiku lagi di sini.
Tadi memang ada jenazah atas nama Sophia dan Pratama.
Tapi setelah dimandikan, jenazah langsung dibawa keluarganya untuk dimakamkan.
Itu anak Bu Safia.
Jenis kelaminnya perempuan.
Tapi belum dikasih nama.
Kalau begitu, saya permisi ya, Pak.